Sementara itu di Jawa Timur, tim anti bandit Polsek Wonocolo, Surabaya.
Meringkus 6 pemuda komplotan pengedar ganja asal Lamongan.
Mereka melayani barter atau menukar ganja dengan pil koplo lintas wilayah Lamongan dan Surabaya.
Setiap kali transaksi, ganja seberat 2,60 gram ditukar dengan 200 butir pil koplo.
Peredaran narkoba di Kota Pahlawan kini semakin meresahkan.
Tak hanya dijual secara terang-terangan, narkoba kini juga ditukar dengan narkoba jenis lainnya.
Seperti yang dilakukan enam pemuda asal Lamongan, Jawa Timur ini.
Demi bisa mengkonsumsi pil koplo, mereka menukarkan ganja jualannya dengan pil setan.
Modusnya mereka datang ke Surabaya dengan membawa sejumlah paket ganja yang dibungkus kertas koran.
Setelah itu mereka membuat janji dengan bandar pil koplo.
Ganja seberat 2,60 gram mereka tukarkan dengan pil koplo.
Sebanyak 200 butir.
Dari tangan pengedar asal Surabaya.
Modus menukar ganja dengan pil koplo ini mereka lakukan untuk mendapatkan untung dari harga peredaran pil koplo.
Yang cukup mahal di wilayah Lamongan.
Polisi meringkus dua pelaku yang akan melakukan transaksi barter di kawasan Menanggal, Surabaya.
Petugas kemudian mengembangkan penyidikan dan menangkap empat rekan komplotannya.
Agar aksinya tak terendus polisi, tersangka menumpang bus dari Lamongan menuju Surabaya.
Selain untuk diedarkan,
Pil koplo hasil barter tersebut juga dikonsumsi sendiri oleh pelaku.
Saya baru tahu, karena selama ini kan nggak ada seperti itu.
Sekarang ada modusnya.
Tadi keterangan dari seorang tersangka.
Kalau beli di Lamongan pil kopil itu lebih mahal.
Dari tangan para pengedar yang diringkus,
Polisi menyita barang bukti hampir 5 gram ganja kering yang telah dikemas terpisah.
Dan siap ditukarkan dengan pil koplo serta timbangan elektrik.
Kini polisi tengah memburu bandar pil koplo yang melayani transaksi barter ini.
Lukman Rozak, Surabaya.